Manggil Citra, Be.
Mau nanya Citra, butuh ojek apa?
Kenapa lu ngopi di mari?
Di rumah lu gak ada kopi ya?
Ada, cuman kagak ada temennya.
Kan mertua lu suka bikin kue.
Ya tapi kan kue buat dijual.
Bukan buat dimakan.
Biar Ai Ai semangat.
Terus seger terus di tempat kerja.
Ai minum multivitamin ini.
Ai.
Makasih ya, Bun Bun.
Sekarang Ai udah seger.
Ayo semangat ya.
Kan Ae baru terima gaji.
Kalau udah sebulan kerja.
Biasanya kan emang gitu.
Ae nggak punya uang pegangan buat sebulan ke depan.
Saya mau ke depan.
Saya ngopi juga deh.
Lu begitu aja, Jak.
Saban ada orang yang mau naik ojek.
Ya udah kalau gitu.
ayah berangkat dulu ya
Ubi gorengnya nggak ada.
Ini lagi digoreng.
Jadi ngojek kagak?
Gorengnya jadi gak?
Saya mau jalan aja.
Semoga Bang Harun sehat walafiat.
Mari Bang Harun.

iklim kering kertas
Ngopi sama sarapan di luar kali, Mak.
Buang-buang duit aja.
Kamu kenapa, Jak?
Gue malu, Tis, sama emak.
Semua biaya rumah sakitnya Tati, emak yang bayar.
Nih, duit lo sama Purnomo kagak kepake.
Eh, Potati udah sembuh.
Kok kelihatannya masih lemes?
Udah sehat tapi masih lemas.
Yan, emak kan kagak nelfon elu, ngapain lu kemari?
Gak apa-apa, Mak. Saya bantuin beres-beres rumah aja.
Lu beres-beres di rumahnya udah.
Udah, Mak. Tadi habis sembahyang subuh, saya udah beres-beres di rumah.
Nyuci sama buatin sarapan buat suami sama anak.
Terus ke sini deh, Mak.
Oh ya udah, kalau emang mau bantuin beres-beres di mari mah.
Ah, lu sehat juga kagak kayak gitu.
Bang, kalau ngelayanin jangan teriak-teriak dong.
Ntar muncrat ke mangkoknya.
Di rumah sakit kemarin diimpus ya, Pok?
Untung sekarang udah sembuh ya.
Eh, mau ke mana?
Nggak usah, saya aja yang nyuci.
Manggil Citra, Be.
Mau nanya Citra butuh ojek apa enggak?
Kue apa? Kue apa? Hei, jangan teriak.
Tis, gimana ya caranya emak bisa bayar sama gua?
Jak, kata bapak saya, kalau kita mau orang lain baik sama kita, kita harus baik sama orang lain.
Kalau kamu mau emak baik sama kamu, kamu harus baik sama emak, Jak.
Dengan kata lain, kamu sebagai menantu harus bisa mengambil hati mertua.
Emang lo sama mertua lo gimana?
Saya mah gini, Jak. Setiap saya pulang ke rumah mertua, saya pasti bawa oleh-oleh.
Mertua saya paling suka kue bolu.
Ya lu mah enak, mertua lu di kampung.
Gua kan serumah, masa tiap hari gue beliin kuah bolu?
Ya nggak usah setiap hari atuh, Jak. Sesekali aja. Bawain es buah kek, es teler kek. Yang penting mah emak seneng.